Kita ada mengamankan satu orang, inisial A, yang bersangkutan adalah selegram, sementara masih berproses di kita amankan kemarin di Makassar. Ya. Oke. Terkait kasus apa, Bang? Terkait kasus penipuan dan penggelapan. Pasal yang disangkakan 378. 378, 37 78, ya. Korbannya berapa orang, Pak? Korbannya berapa orang, Pak Kasat? Yang pasti ada laporan dari awal, laporan awal itu terjadi di bulan November 2000.
Dengan kerugian lebih kurang 1,3.